Tim Densus 88 Anti Teror Mabes Polri menangkap seorang warga yang diduga terkait jaringan terorisme di perumahan Condong Sari, Kampung Ropoh, Desa Condong Catur, Depok, Sleman, Yogyakarta.
Dari lokasi yang digeledah, polisi menyita sejumlah benda sebagai barang bukti.
Warga perumahan Condong Sari, Kampung Ropoh, Desa Condong Catur, Kecamatan Depok, Sleman, Yogyakarta bernama Ismail, 50 tahun, ditangkap tim Densus 88 Rabu sore.
Petugas kemudian menggeledah rumah warga yang berprofesi sebagai penjual makanan.
Istrinya sempat memberontak saat penggeledahan dan berteriak, sehingga oleh petugas digiring masuk dalam rumah.
Saat penggeledahan, Jalan Perumnas ditutup total hingga radius 500 meter.
Penggeledahan dilakukan sejak pukul 14.30 waktu Indonesia Barat.
Polisi juga mengamankan sejumlah barang dari rumah terduga teroris.
Yang sejauh saya tahu ya warga saya satu. Atas nama siapa? Atas nama cowok. Ya.
Ismail siapa ya?
Saya tahu Pak Ismail.
sudah lama di sini
Warga sini dia sudah KTP sini, udah penduduk.
Tadi alasan ditangkap kenapa, Pak? Enggak, saya nggak.
terima kasih ya
pak jangan cuma backup